Terdakwa kasus dugaan penipuan dan penggelapan dana Koperasi Simpan Pinjam Indosurya, Henry Surya dan Jun Indria.
Divonis bebas atas segala dakwaan pada Selasa 24 Januari lalu.
Putusan ini mengejutkan publik, termasuk Menko Polhukam Mahfud MD.
Ditemui di kantor Menko Polhukam Jakarta pada Selasa siang, Mahfud MD menyatakan siap adu kekuatan.
Dalam mengusut kasus baru dugaan penipuan dan penggelapan oleh Koperasi Simpan Pinjam Indosurya tersebut.
Ia menilai Kejaksaan Agung sudah profesional dan bersungguh-sungguh dalam menjatuhkan tuntutan terhadap dua petinggi KSP Indosurya.
Yaitu Henry Surya dan Jun Indria.
Menurut mantan Ketua Mahkamah Konstitusi itu, dakwaan yang diberikan jaksa penuntut umum sudah jelas.
Mahfud berpandangan, perkara dugaan penipuan dan penggelapan dana KSP Indosurya termasuk tindak pidana.
Nah, Indosurya sendiri.
Itu sebagai koperasi, dasar hukumnya tidak ada karena hanya berdasar keterangan dari seorang staf di kantor kementerian.
Bukan SK, bukan pendaftaran badan hukum ke lembaga hukum yang resmi.
Nah, oleh sebab itu ya kalau gitu main-mainnya mari kita kuat-kuatan aja.
Dia boleh membayar siapa pun agar aman, kita kejar terus agar dia membayar terus juga.
pak kalo suri di polisi
Kan kasusnya banyak ini.
Sebelumnya Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Barat memutuskan tindakan terdakwa.
Dalam perkara KSP Indosurya yakni pemilik sekaligus pendiri KSP Indosurya Henry Surya.
Bukan merupakan ranah pidana, melainkan ranah perdata.
Jaksa penuntut umum kecewa atas keputusan majelis hakim yang tidak mempertimbangkan para saksi yang sudah dihadirkan.
Dan dinilai tidak membela korbannya.
Padahal JPU bisa membuat bos Indosurya dituntut pidana penjara 20 tahun.
Dan denda 200 miliar rupiah subsidiar 1 tahun kurungan.
Ini rayuannya siapa namanya?
Marketingnya di bawah membuat uang itu terkumpul.
Lalu diolah dengan cara mencuci atau membawa ke perusahaan cangkangnya, ada 26 cangkang.
Lalu masuk ke perusahaan besarnya, yaitu apa? Perusahaan Sun Capital.
Nah, uang inilah dialiri ke mana-mana ke luar negeri, lalu dibeli aset-aset.
Dan dengan dalil yang sudah damai yang disebut-sebut tadi majelis itu.
Itu adalah sudah putusan perdata.
Ini baru ada pengadilan memutuskan perkara pidana diputus dengan pertimbangan perdata, bukan ranahnya.
Seperti diketahui, kasus dugaan penipuan dan penggelapan dana Indosurya menimbulkan kerugian para korban.
Total mencapai 106 triliun rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.